Bahwa ke depan Pemuda Muhammadiyah harus betul-betul memfokuskan gerakannya kepada penumbuhan ekonomi, kesadaran untuk memulai kemandirian, karena tentu tantangan ke depan akan
Lebih berat lagi. Seperti itu. Tidak ada, tidak ada. PP Muhammadiyah sudah memberikan.

Penunjukan tuan rumah.
Indonesia sebagai tuan rumah itu kan lebih awal.
Kemudian di belakang hari baru ketahuan bahwa Israel lolos.
Dan patut dicatat bahwa ini kebijakannya FIFA.
Nah, saya yakin pemerintah dalam hal ini.
Bapak Presiden, Bapak.

Juga kami sempat berbincang dengan PLT Kemenpora.
Bahwa akan diambil.
Jalan keluar yang terbaik.
Untuk masyarakat Indonesia.
Karena ya kita tahu lah.
Bahwa dalam perjalanan sejarah.
Dari Bung Karno, kemudian presiden-presiden setelahnya.
Itu memang ada sangat konsen terhadap.
Poin bahwa kita harus mendorong.
Kemerdekaan setiap bangsa.